Pemirsa, tahukah Anda bahwa konsumsi beras per kapita di Indonesia adalah yang tertinggi di dunia?
Nah, Kementerian Perdagangan tahun 2015 merilis setiap orang di Indonesia rata-rata mengkonsumsi 114 kg beras per tahun.
Wow, itu dia kenapa ya? Ada istilah kita kalau nggak makan nasi tuh nggak makan.
Memang iya sih, saya juga selalu harus pakai nasi.
Lalu tapi beras jenis apa yang paling baik dikonsumsi masyarakat?
Beras putih yang paling umum dijumpai masyarakat atau beras merah sebagai alternatifnya.
Berikut liputannya untuk Anda.
Nasi adalah sumber energi dan makanan utama masyarakat Indonesia.
Kandungan glukosa di dalam nasi kemudian diolah tubuh menjadi energi.
Dari berbagai jenis beras yang diproduksi, beras putih dan beras merahlah yang paling banyak dikonsumsi dan memiliki konsumen setia tersendiri.
Saya memilih beras merah untuk ya lebih sehat aja ya.
Kalau saya pribadi selama ini nasi putih.
Beras merah itu karena dia lebih ngenyangin dan juga sehat juga untuk dikonsumsi.
Secara umum, beras putih dan beras merah memiliki kandungan yang sama, termasuk vitamin B kompleks yang mengandung magnesium dan zat besi yang baik untuk tubuh.
Namun beras merah mengandung
Serat lebih banyak, serta zat antosianin yang berfungsi sebagai antioksidan karena beras merah tidak melalui proses penggilingan.
Beras merah ini yang paling banyak dicari bagi mereka yang ingin menurunkan berat badan dan juga penderita diabetes dan ingin menerapkan gaya hidup sehat.
Namun apakah benar jika beras putih ini sama sekali tidak memiliki keunggulan dibanding beras merah?
Dan sebenarnya berapa banyak kandungan gizi dari keduanya dan berapa banyak orang yang normalnya mengkonsumsi beras setiap harinya? Iya, kalau misalnya dianjurkan.
Sebaiknya sih memang beras merah ini lebih baik karena keunggulannya lebih banyak.
Yang pertama karena antioksidannya tinggi, jadi dia dapat menurunkan resiko peningkatan penyakit kronik seperti diabetes, hipertensi, kolesterol, penyakit jantung, seperti itu.
Jadi untuk konsumsi normal itu tentunya perlu disesuaikan dengan tiap individu.
Itu berbeda. Namun standarnya itu biasanya 3 sampai 8 porsi per hari.
Meski lebih sehat, tidak semua orang cocok mengkonsumsi beras merah.
Memang untuk penyakit-penyakit tertentu, yaitu terutama penyakit gangguan usus, beras putih memang lebih dianjurkan dibandingkan dengan beras merah.
Ya, itu karena prosesnya di dalam tubuh itu lebih cepat.
Jadi usus tidak perlu bekerja lebih keras atau lebih susah.
Untuk mencernanya dibandingkan dengan beras merah.
Selain mudah dicerna tubuh, beras putih juga memiliki keunggulan lain, yaitu lebih lama masa kadaluarsanya dibanding beras merah.
Beras putih dan merah sama-sama memiliki keunggulan dan tentunya harus disesuaikan dengan porsinya serta kondisi kesehatan Anda.
Lady Malino, Jakarta.